Sebagai salah satu tempat hiburan tertua di Surabaya,
Taman Remaja Surabaya merupakan ikon kota pahlawan.
Namun di tengah derasnya hiburan modern,
TRS kini semakin dilupakan.
Pemkot sendiri berencana akan merubah TRS menjadi kampung seni.
Agar kembali dibanjiri pengunjung.
taman remaja surabaya

Taman Remaja Surabaya sempat menjadi tempat favorit warga Surabaya mencari hiburan.
Selain harga tiket yang murah.
Lokasi yang berada di tengah kota juga menjadi kemudahan warga untuk berkunjung.
Namun lambat laun, seiring berkembangnya hiburan modern.

Untuk menutup kerugian yang terus bertambah.
Pemerintah Kota Surabaya.
Rencana akan merubah TRS menjadi kampung seni terintegrasi.
Saat ini Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Surabaya.

Untuk membuat perencanaan pengelolaan Taman Remaja Surabaya ke depannya.
Yang pasti kita akan optimalkan.

Aset pemerintah daerah.

Sementara terkait kabar rencana pengambil alihan pengelolaan Taman Remaja Surabaya.
Mendapat tanggapan beragam dari warga Surabaya.
Dan kalau seandainya ditutup ini akan sangat menghilangkan khasnya Surabaya.

Karena nanti buat pengembangan remaja-remaja di situ.

Meski ada yang setuju dan ada yang tidak.
Taman Remaja Surabaya memang harus berubah jika tidak ingin semakin terpuruk.
Pada tahun 2015, pendapatan dari Taman Remaja Surabaya hanya 12 miliar rupiah.
Dari nilai tersebut, Pemkot Surabaya hanya kebagian 37,5%.
Atau 4,5 miliar rupiah sesuai perjanjian kerjasama.
Padahal di tengah kemajuan teknologi.
TRS seharusnya dapat menyumbang pendapatan lebih dari 4,5 miliar rupiah.
Wahyu Pratama, Surabaya.